NN adalah salah satu warga Tulungagung yang mengeluhkan mahalnya harga kain seragam dan atribut siswa baru yang dijual di Koperasi SMA Negeri 1 Kedungwaru.
Untuk satu paket yang terdiri dari kain untuk 4 setel seragam, satu jas alma mater, kaos olahraga, dan beberapa perlengkapan lainnya, ia harus membayar 2,2 juta rupiah.
Jumlah yang harus dibayar itu belum termasuk ongkos jahit.
NN menyebut harga kain di sekolah jauh lebih tinggi jika dibandingkan dengan harga di pasaran.
Kain untuk satu setel seragam abu-abu putih dijual dengan harga Rp359.000.
Sementara di pasar, harga satu setel seragam jadi hanya di kisaran Rp150.000.
Namun ia tidak bisa berbuat banyak karena pihak sekolah.
Terkesan mewajibkan untuk membeli kain di koperasi sekolah.
Kepada media, ia minta nama dan wajahnya disamarkan.
Dia setengah takut, jadi akhirnya bahwa udah Pak, wajib beli di sekolah aja.
Karena kalau di luar nanti takutnya seragamnya tidak sama.
Jadi seperti itu arahan dari sekolah, maka kita bayar di sekolah sejak tanggal 8 kemarin dan harus lunas tanggal.
12. Dicicil tidak boleh. Jadi dicicil boleh waktu itu kan tanggal 8.
Terus harus lunas, terakhir diberitahu sekolah sampai tanggal 12.
Jadi tanggal 12 itu harus lunas.
Pihak SMA Negeri 1 Kedungwaru yang dikonfirmasi pada Minggu siang.
Membantah mewajibkan siswa barunya membeli seragam di sekolah.
Sekolah juga memperbolehkan siswa mencicil biaya seragam.
Ini tidak wajib, tidak memaksa, bebas, bisa beli di luar.
Kalau misalnya di luar harganya lebih murah dan sebagainya.
Dan itu tidak ada batasan waktu.
Ada beberapa anak.
Yang baru lunas setelah kelas 2 atau kelas 3.
Bahkan ada yang sampai lulus pun ya tidak lunas ya tidak apa-apa ya. Sampai.
Harga seragam yang mahal itu disinyalir juga terjadi di SMA lain di wilayah Tulungagung.
Wali murid berharap hal itu bisa jadi perhatian Gubernur Jawa Timur karena memberatkan mereka.